Sabtu dini hari, sebuah minibus yang digunakan untuk taksi daring menghantam separator busway.
Di Jalan Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat. Bagian depan mobil yang dikemudikan
BRI ini mengalami kerusakan cukup parah. Bahkan kencangnya benturan mengakibatkan
Roda depan patah. Saat kejadian, taksi daring ini sedang mengangkut seorang penumpang. Untungnya,
Pengemudi dan penumpang selamat. Habis minum obat nggak? Atau kamu pusing, Pak? Enggak. Hah? Enggak. Enggak? Lagi sehat ya? Iya. Cuma ngantuk ya? Ngantuk.
Sudah sepekan banjir melanda Malaysia, penanganan pemerintah Malaysia terhadap banjir pun dianggap lambat.
Lalu bagaimana kondisi di Selangor, Malaysia yang menjadi salah satu wilayah terparah akibat banjir?
Bergabung melalui sambungan telepon warga negara Indonesia yang saat ini berada di Selangor, Malaysia.
Sarwedi Nasution. Selamat malam, Mas Sarwedi.
Selamat malam, Bu.
Mas Sarwedi, kondisi di Selangor di tempat Anda berada, update-nya seperti apa, Mas Sarwedi?
Di tempat saya, Bu, di Taman Seri Nanding, Hulu Langat, Selangor, paras air mencecah 3 meter. Kurang lebih 2 meter.
Kurang lebih 3 meter.
Oke, kurang lebih 3 meter dan kondisi ini selama seminggu banjir melanda di sana belum surut sama sekali.
Sudah Bu, sudah surut, sudah mulai surut.
Kita orang pun sudah mulai membersihkan rumah.
Sekarang api dengan air pun sudah ada, karena sebagian rumah sudah boleh duduk, sudah boleh ditinggali.
Tapi barang-barang dengan yang dalam rumah semua memang tak ada harapan.
Sama sekali tak ada yang boleh kita pakai lagi.
Oke, artinya semua barang yang ada di rumah hancur ya, terkena banjir ya?
Sudah rusak terkena.
Oke, berarti posisi Mas Sarwedi sekarang sudah kembali ke rumah atau masih berada di tempat pengungsian kah?
Kita sudah kembali ke rumah, Bu.
Baru pagi ini kita sudah kembali ke rumah dengan membawa anak-anak semua sekali.
Untuk membersihkan rumah-rumah dan kita sunti sudah tidur di rumah.
Karena api dengan air sudah ada.
Oke, selain pasokan air, kemudian bagaimana?
Pendistribusian bantuan yang didapatkan oleh warga yang berada di Selangor.
Apakah terdistribusikan dengan baik sampai dengan hari ini?
Kalau masalah bantuan daripada kerajaan Malaysia, alhamdulillah.
Memang kita banyak-banyak berterima kasih kepada kerajaan Malaysia.
Mulai daripada makan dengan minum kita, dengan pakaian yang kita butuhkan memang semua ada.
Kita.
Kita pantau bahwa di media sosial ada hashtag atau tagar darurat banjir.
Ini yang merupakan atau yang digunakan oleh warga yang berada di Malaysia untuk saling mengirimkan bantuan.
Karena beberapa atau sebagian besar mengaku agak kesulitan mendapatkan akses bantuan.
Mas Sarwedi melihat kondisi ini sebenarnya seberapa lambat penanganan pendistribusian bantuan?
Khususnya mungkin di wilayah Selangor, salah satu wilayah yang terparah.
Kalau saya tidak salah.
Iya, betul Bu.
Banjir yang melanda di Selangor memang paling parah di Semenanjung Malaysia.
Tapi kalau daripada tujuh bantuan, memang semua aktif.
Baik berupa makanan, minuman, pakaian, dan selimut memang ada.
Artinya pendistribusian bantuan ini cukup berjalan baik ya sampai dengan hari ini.
Satu minggu setelah banjir ini melanda pada Jumat.
Alhamdulillah masih berjalan baik.
Selangor menjadi salah satu wilayah yang paling parah terdampak banjir ini.
Secara keseluruhan di Selangor bisa digambarkan kepada kami kondisi akibat banjir ini seperti apa, Mas Arwedi?
Kita boleh bicarakan seperti laut.
Kurang lebih seperti laut.
Pasal yang kita nampak pun daripada tempat pengungsian, atap rumah yang kita nampak.
Mas Sarwedi sudah berapa lama menetap di Selangor?
Saya sudah menetap di Selangor sudah 21 tahun.
Di rumah yang sama.
Nggak pernah pindah.
Sebelumnya pernah menghadapi situasi banjir juga di Selangor?
Di tempat kami baru sekali ini, Bu.
Baru sekali ini.
Memang di tempat lain ada.
Tapi banjirnya tidak mengerikan seperti ini.
Yang terjadi adalah 1.000 kasus.
Sementara di negara tetangganya bisa dikatakan hampir tidak ada.
Itu yang pertama ya yang membedakan.
Nah, yang terakhir adalah.
Kalau pemimpinnya perempuan, koordinasinya jauh lebih bagus.
Di Selandia Baru.
Iya, ini ada yang analisa terakhir ini menarik.
Jadi seperti di Jerman di bawah Angela Merkel misalnya.
Kemudian ya di beberapa negara Skandinavia.
Yang menerapkan social distancing yang baik.
Di Selandia Baru.
Yang Jacinda Ardern.
Itu semua dianggap jauh lebih.
Karena ini kan masalah kesehatan.
Masalah hidup dan ya sakit ya.
Dan lain sebagainya.
Jadi perlu empathy.
Nah, ini katanya dianggap cukup menentukan kesuksesan penerapan kebijakan di suatu negara.
Nah, Mbak Desi,
Dari negara-negara yang juga kita lihat menangani masalah yang sama.
Kita ini meniru negara yang gayanya seperti apa, Mbak?
Negara yang mana begitu? Iya, kalau
Bisa nggak begitu, Mbak Desi?
Kita harus belajar.
Ya tentu saja yang baik-baik.
Dan tidak mengikuti yang buruk.
Hanya sistem kita kan.
Tapi juga kita memiliki, kalau saya lihat itu.
Human capital kita ini.
Esensi dari orang orang Indonesia ini.
Yang patut kita syukuri.
Ya, adalah semangat gotong royongnya.
Gerakan-gerakan sosial yang langsung bergerak sendiri ya, Mbak?
Nah, dan ini tuh bisa menjadi salah satu cara di mana kita mengatasi masalah human.
Ini kan masalah kemanusiaan seperti ini.
Rasa kemanusiaannya itu cukup tinggi.
Jadi misalnya di mana pemerintah tidak bisa melakukannya.
Di mana pemerintah daerah.
Itu cepat sekali.
Civil society-nya, LSM-nya, dan lain sebagainya.
Dan bahkan masyarakat biasa ya.
Lewat crowdfunding dan lain sebagainya itu.
Bahkan social influencer juga.
Misalnya, ayo kita pesen makanan dari mana gitu. Ayo.
Itu satu hal yang perlu kita syukuri sebetulnya, Mbak.
Ya, perlu kita syukuri.
Saya ingat ya, mungkin nggak tahu kalau teman-teman kita yang nonton ini mungkin.
Tahun 98 belum lahir.
Nggak tahu ya, Reinhard, kamu udah lahir belum?
Aku udah lahir dong.
Jadi lupa kan bahwa sebenarnya kita tuh pernah melewati masa di mana kristal gitu sebenarnya.
Tapi bukannya kita ya mungkin sedih, shock dan lain sebagainya.
Tapi kita cepat untuk beradaptasi.
Jadi biasanya yang biasanya merasa bahwa inilah dari segi ekonomi.
Kan semua orang jatuh miskin.
Bayangkan waktu itu dolar ininya dari 2.000 dolar dalam waktunya beberapa bulan saja jadi 17.000 kan.
Itu kan banyak orang jadi bangkrut, jatuh miskin.
Tapi semua turun ke jalan gitu.
Bikin warung tenda.
Dan itu masih dilakukan sampai hari ini. Kita kan kreatif. Iya.
Gerakan-gerakan seperti itu.
Dan ini mungkin juga karena kita memiliki sektor informal yang cukup besar ya.
Jadi UMKM-nya kan lebih banyak.
Ini membuat masyarakat kita juga rentan untuk jatuh miskin.
Tapi juga bisa resilient atau tahan ya terhadap guncangan-guncangan.
Karena kita.
Bisa jauh lebih kreativitas.
Dan kalau saya lihat dari inilah.
Ini kan berarti ada ruang gerak ya bagi pemerintah untuk memberikan paket-paket stimulus.
Dan paket-paket stimulus ini sudah dialokasikan misalnya untuk macam-macam ya.
Ada kartu sembako, kartu prakerja.
Kemudian ada juga mungkin untuk kartu keluarga harapan dan lain sebagainya.
Termasuk ya bantuan langsung tunai dan segala macam lah.
Jadi saya lihat yang penting sekarang ini adalah memastikan mereka yang membutuhkan bantuan itu harus kena sasaran.
Iya, mendapatkan haknya mereka juga ya, Mbak. Ya, mendapatkan.
Mendapatkan hak mereka.
Sekarang saja sudah sekitar 2,8 juta.
Indonesia ini pekerja formal ya yang sudah kena PHK.
Jadi ya mau tidak mau ini kan harus ada solusinya gitu.
Mbak, tadi banyak banget ini yang komentar, Mbak.
Banyak banget yang ikutan mau ikutan apa menyaksikan editorial view kita ini.
Termasuk tadi juga ada yang komen.
Nah, ini gotong royong ini sebetulnya adalah bentuk dari memang karakter bangsa kita.
Atau ini justru adalah
Cara publik merespon keterlambatan pemerintah.
Nah, itu gimana menurut Mbak Desi?
Kalau menurut saya iya.
Tapi kalau misalnya di Indonesia ini.
Ini memang karakter budaya budaya kita ya.
Karena semangat gotong royong ini dan juga budaya ya untuk saling menolong ini.
Ini aset ya.
Memang pemerintah tidak.
Kalau menurut saya begini, Reinhard.
Pemerintah ini kan mendapatkan APBN kan dari APBN kan dari kita-kita juga.
Jadi tidak ada tidak.
Istilahnya mereka menjalankan apa yang
Ini kan pemerintah kan dipilih secara demokratis.
Jadi sebaiknya pemerintah ini mencerminkan.
Dari dan apa yang dibutuhkan oleh masyarakatnya.
Jadi ini harus ada terus menerus.
Masukan, feedback, dan lain sebagainya.
Tapi di lain pihak kita juga tidak bisa mengatakan.
Oh, pemerintah harus begini, pemerintah.
Kita juga punya tanggung jawab.
Kita bukan saja punya hak ya.
Tapi kita juga punya tanggung jawab.
Untuk melakukan apa yang kita bisa lakukan.
Nah, dalam hal ini.
Ini karena ini masalah kesehatan.
Ya, kita punya tanggung jawab untuk memastikan.
Kita merupakan bagian dari solusi.
Bagian justru mempersulit keadaan ya. Ya.
Memang sudah dibuktikan dengan adanya social distancing.
Itu bisa menurunkan jumlahnya.
Paling tidak tujuannya kan untuk flatten the curve.
Ya, atau lebih mendatarkan kurva itu.
Fasilitas kesehatan kita.
Dan garda terdepan kita.
Itu yang harus bekerja keras.
Diberikan ruang nafas ya.
Kalau kita semuanya tiba-tiba sakit dalam waktu yang sama.
Dokternya dan perawatnya juga sakit ya.
Bahaya ya Mbak, susah.
Mbak, ini juga ada yang komentar.
Nah, tadi Mbak Eva nanya juga nih Mbak,
Kira-kira dari ini kan.
Sekarang kebijakan ada di daerah juga.
Soal PSBB misalnya.
Atau mengambil kebijakan-kebijakan yang lain.
Kepala daerah mana, Mbak?
Yang kira-kira memang lebih tanggap lah.
Atau lebih cepat untuk mengambil action.
Dalam hal untuk menekan pandemi COVID-19 di wilayahnya?
Ini kalau kepala daerah kan ada misalnya wali kota.
Ya, ada gubernur.
Dan lain sebagainya.
Ya kita lihatlah.
Ini agak susah nih pertanyaannya kayaknya, Mbak.
Karena kita lihat kan sekarang.
Memang yang paling banyak kan di Jakarta ya.
Jadi terus terang.
Gubernur kita ini cukup lebih cepat lah reaksinya.
Ketimbang pemerintah pusat ya dalam hal ini.
Karena kita di Jakarta ini kan sudah dianjurkan untuk work from home.
Belajar dari rumah ini kan udah dari.
Belum ada PSBB itu bahkan ya, Mbak? Maret.
Sebelum ada PSBB.
Jadi sudah mengambil inisiatif.
Kita lihat juga misalnya seperti Bu Risma.
Jawa Barat ya Gubernur.
Jawa Barat juga dengan melakukan rapid testnya.
Tapi ada juga apalagi awal-awal tuh yang masih kekeh kan.
Mau bikin acara besar.
Mau bikin perkumpulan dan lain sebagainya.
Itu ada juga.
Tapi ya harus diyakinkan gitu.
Bahwa tidak boleh melakukannya.
Jadi ya memang saya lihat ini mungkin karena dianggap.
Maret ya, Reinhard ya. Sekarang sudah tanggal berapa? 16 April kan? Ini sudah 6.000 loh. Hari ini saja penambahannya sudah lebih dari 300 orang.
Jadi kan sebenarnya cepat sekali ini, dalam hanya waktu beberapa hari saja sudah 3 kali lipat. Cepat, Mbak.
Mbak, sempat ada aroma kecurigaan ya, misalnya pemerintah menutup-nutupi angka yang pasti.
Tidak transparan dan lain sebagainya. Gimana Mbak Desi melihat itu? Apakah memang ada mengarah
Ke arah sana atau enggak sama sekali? Karena kan terakhir Pak Jokowi juga bilang harus dibuka.
Datanya ternyata PDP sampai 100 ribuan lebih kan. Kalau menurut saya ini bukan karena sengaja, tapi.
Lebih ke, I won't say incompetence ya, tapi mungkin dari pengumpulan datanya itu juga itu tidak bisa di-pull.
Ini salah satu yang membuat Indonesia ini sering apa tuh tidak efisien atau efektif itu adalah.
Masalah data. Ya, data itu banyak dari sumber dan sering sekali ini tidak jelas yang.
Mana yang akurat dan lain sebagainya. Jadi sebenarnya kita harus memiliki satu data.
Center yang memang mengolah data ini. Sekarang mungkin Problem klasik ya, Mbak, soal data.
Iya, ini karena ini lebih ke platformnya.
Lebih ke bagaimana sih ini kita dari BPS saja misalnya, dari jumlah bagaimana mengumpulkan data.
Lahan mana yang merupakan lahan hutan yang dilindungi atau hutan yang.
Tidak sama. Jadi memang diperlukan semacam pemusatan terhadap data itu dan saya lihat.
Sekarang kan sudah mulai. Jadi kalau aplikasinya itu sudah istilahnya cukup bagus, ini sebenarnya tidak.
Ada alasan bagi data itu untuk tidak transparan. Yang penting itu inputnya. Apakah inputnya itu benar?
Apakah metodologinya data pengumpulan data itu dilakukan dengan benar? Apakah ya cara-caranya
Itu. Misalnya sekarang kita jumlahnya itu berdasarkan hasil rapid test atau berdasarkan
PCR. Ini kan juga sangat berbeda. Bisa saja, wah ini rapid test sudah dilakukan begitu.
Ada kesepakatan juga dalam membuat, tapi transparansi ini penting karena di situ bisa.
Mencerminkan bukan saja mappingnya itu sendiri, tapi di
Bagaimana kita melakukan tracing dan kemudian bisa melakukan isolasi dan di mana kita bisa.
Menempatkan fasilitas fasilitas itu sendiri. Dan mengambil kebijakan yang tepat lagi-lagi.
Ini salah satu kenapa kita dianggap telat itu juga, karena kita membangga-banggakan, oh di Indonesia kan tidak ada. Terus orang mengatakan, "Loh, kok banyak
Yang misalnya baru balik dari Indonesia kok ternyata positif. Ya, ini tidak adanya. Iya.
Apakah karena memang tidak ada atau karena belum pernah tes itu dilakukan? Tes.
Betul. Betul. Mbak, tadi juga ada yang tanya, ini kita pasti punya waktu sekitar 3 menit, Mbak Desi.
Gimana menurut Mbak Desi soal pengusaha yang harus dihadapkan dengan aturan misalnya tidak
Boleh mempekerjakan karyawannya dalam PSBB, tapi di sisi lain ya perekonomian harus tetap jalan.
Harus tetap dihidupkan juga. Ada urusan perut yang tidak bisa ditahan. Itu gimana, Mbak? Ini
Problem yang dilematis atau seperti apa? Ini bukan problem Indonesia saja, ini problem di seluruh dunia. Di seluruh
Ya, di seluruh dunia. Jadi bukan saja di Indonesia yang harus mengencangkan.
Ikat pinggang bukan saja di Indonesia yang pertumbuhannya akan berkurang ya, syukur-syukur.
Bisa masih positif ke 2,3% itu ya. Kita kan sekarang targetnya ya harusnya kan 5 persenan ya.
Dan di dunia juga kontraksi ekonomi itu akan sekitar lebih dari 3% ya. Jadi ini.
Sesuatu yang memang akan dialami dan sudah dialami di seluruh dunia, apalagi di sektor transportasi.
Sekarang ya. Iya. And Eh, ada kucingnya di belakang, Mbak.
Kucingnya ikutan live atau nggak ikutan live? Iya. Iya, dia suka.
Jadi sekarang yang perlu dilakukan untuk pengusaha itu adalah memastikan bahwa ada kredit yang bisa.
Di extend atau misalnya ada utang yang bisa di reschedule. Mereka sekarang kan mengeluh ini.
Untuk supaya menjaga cash flow, palingan tabungan ya kita bisa hanya hidup 2-3 bulan. Relaksasi, restrukturisasi kredit.
Ke depan, tapi setelah itu.

Yang punya karyawan besar ya. Tapi di inilah harus mau tidak mau kita antisipasi bahwa ini bukan.
Saja darurat kesehatan saya lihat, tapi juga darurat ekonomi. Gitu. Nah, ini darurat kesehatan.
Darurat ekonomi. Tampaknya ini masih agak lama ya Mbak kita berhadapan dengan ini. Gimana kita bisa
Survive, Mbak? Dan paling tidak buat publik deh, buat masyarakat deh, kita harus gimana supaya bisa berhadapan dengan situasi sulit ini, Yang jelas ini
Prioritas ya. Prioritas sekarang ini adalah memutus mata rantai penularan. Bayangkan kalau misalnya
Nanti orang masih kekeh mudik dalam jumlah besar besaran ya.
Dari Jakarta dibawa ke daerah. Di daerah itu fasilitas medisnya tidak sebagus misalnya di
Jakarta, dan juga dari segi perekonomiannya itu kan jauh lebih tidak sebesar misalnya di Jakarta.
Gitu. Ini yang harus dipikirkan. Gitu. Ya. Bagaimana? Harus ditahan laju penyebarannya, Mbak. Salah satu Iya, ini mungkin harus.
Agak tegas di sini, imbauan jangan hanya.
Imbauan saja tidak mudik, tapi ya mau tidak mungkin dikurangi atau di.
Karena pandemi ini kalau kita tidak cegah, sekarang saja sudah kena ke 34 provinsi loh, Reinhard. Iya. Ya, memang 50% itu masih kebanyakan. Kalau
Di DKI, tapi yang Jabodetabek ini sudah besar sekali. Di Jakarta. Ini it's scary kalau misalnya nanti pindah ke daerah. Jadi itu prioritasnya, prioritas sekarang. Mbak, Mbak. Baik, Mbak Desi, terakhir, terakhir. Nah, masalah ekonomi inilah. Terakhir untuk pemerintah, apa yang harus diperbaiki?
Apakah kebijakan-kebijakan yang diambil, apakah harus lebih taktis lagi untuk pemerintah pusat?
Dan juga daerah harus, apakah harus koordinasi lagi atau apa terakhir, Mbak Desi? Ya, koordinasi itu.
Paling penting dan menurut saya ini bagus ya, semuanya itu sudah ada di bawah gugus tugas itu.
Sendiri. Tapi saya rasa misalnya kalau memang suatu daerah ingin melakukan langkah-langkah tertentu, ya.
Jangan birokrasinya harus apa istilahnya, koordinasi kolaborasi dengan kementeriannya kan itu juga. Lama, menyulitkan ya.
Lebih erat. Biasanya daerah, harusnya pemerintah daerah lebih tahu ya kondisi dari.
Daerahnya itu masing-masing. Jadi harus bisa dilakukan lebih cepat lagi. Dan kalau memang
Ada bantuan-bantuan ini, kartu-kartu ini, dan benefit social safety net ya sekarang yang.
Diciptakan itu pastikan ini semua bisa berlangsung dengan cepat, tepat sasaran, dan jangan ya.
Jangan ada permainan-permainan lagi dan dibuat jangan terlalu susah gitu.
Karena saya lihat juga ini kan semua sekarang berdasarkan teknologi ya. Kartu prakerja ini kan mau tidak
Mau ya harus lewat online. Sementara ya masih banyak kan orang yang tidak punya akses ke wifi dan.
Lain sebagainya. Gitu. Mbak, terakhir lagi, ini karena banyak banget yang ikutan diskusi dan berharap ini agak lebih lama. Katanya 3 menit.
Sebenarnya, nih ada juga yang nanya gini, Mbak. Menurut Mbak Desi bagaimana soal second wave, ancaman second wave di Wuhan lagi atau di
China. Nah, ini seperti apa? Seberapa membahayakan second wave ini? Oh, ini sudah kelihatan second wave di.
China, bukan di Wuhan ya, tapi second wave ini karena dari impor ya, dari pendatang yang datang.
Ke China. Sehingga Imported case. Imported case tadi itu ya? Jadi dari Wuhan itu sendiri mereka rumah sakitnya itu sudah ini tuh, lihat itu. Wah.
Dia Ini di bulahnya. Oi.
Masuk ke mana itu, Mbak? Itu ke korden. Ke atas. Oke, terakhir Mbak dijawab sampai sebelum nanti ngurusin Bonbin. Suka Akrobat.
Jadi ini justru second wave ini kasus-kasus baru. Nah, seperti yang kita lihat di Singapura. Di
Singapura kan mereka sudah istilahnya udah mulai lewat peaknya.
Hari ini mereka mendapatkan lebih dari 900 kasus yang baru. Tapi ternyata kasus yang baru ini.
Sudah masuk ke tempat-tempat di mana para migran tinggal. Jadi bukan lagi mereka yang misalnya.
Sering keluar negeri, sering interaksi atau sering melakukan bisnis di luar, di pusat-pusat perkotaan.
Tapi sudah masuk ke tempat tempat di mana.
Pekerja, khususnya pekerja migran. Ini apa artinya? Ini kan berarti bukan lagi komunitas yang bisa ada.
Tracingnya ini sudah sulit. Nah, jangan sampai ini yang terjadi di Indonesia dengan adanya.
Ini karena selama ini kan ada di Jakarta, karena memang Jakarta kan pusat lah, orang datang pergi.
Dan lain sebagainya. Jadi punya banyak interaksi ya dengan luar. Tapi kalau sudah misalnya ke
Daerah-daerah dan akhirnya timbul ya di daerah-daerah tertentu yang apalagi fasilitas medisnya itu.
Tidak memadai. Ini yang ini yang harus, itu sangat bahaya. Itu bahaya banget Makanya menurut saya larangan.
Mudik ini harus lebih kuat lagi ya diterapkan ya. Mudah-mudahan kita baik pemerintah Enggak dong, di rumah aja kan. Tapi Reinhard nggak mudik ke mana-mana kan?
Kita harus tetap bekerja, Mbak. Nggak mudik.
harus tetap bekerja mbak
Pemerintah juga.
Mbak Desi, makasih banyak Mbak udah ngobrol.
Menarik, banyak banget yang respon positif. Oke.
Banyak yang bilang kangen Mbak Desi.
Banyak yang bilang tetap cantik.
Apalagi tadi itu komentar-komentar.
Bahkan ada yang bilang.
Nah, itu Insight with Desi Anwar.
Mbak, makasih banyak ya, Mbak.
Oke, Mbak Desi.
Dan juga bagi teman-teman yang menonton ini.
Dan kalau keluar pakai masker ya.
Dan jangan mudik, jangan mudik ya.
Thank you, Mbak Desi.